Dan untuk mengetahui seperti apa antusiasme di sana, kita sudah terhubung lewat sambungan Skype dengan Wakil Presiden Perhimpunan Pelajar Indonesia di Inggris, Bayu Laksono Pamungkas.
Selamat pagi waktu Inggris, Mas Bayu, dan selamat sore waktu Indonesia. Apa kabar, Bayu?
Halo, selamat pagi Fani, waktu Inggris.
Ya, Bayu, ini kan pernikahan antara Pangeran Harry dengan Meghan Markle ini mengundang perhatian dan antusiasme dari seluruh penjuru dunia.
Dan bisa diceritakan kalau untuk mahasiswa Indonesia yang berada di Inggris sendiri seperti apa antusiasmenya?
Kalau untuk antusiasme teman-teman pelajar di UK ini cukup tinggi. Kenapa bisa seperti ini?
Karena ini kan merupakan royal wedding yang tidak selalu ada dalam skala waktu yang tidak dapat ditentukan ya.
Jadi banyak banget yang ingin melihat langsung atmosfernya seperti apa.
Karena untuk menunggu next royal wedding berikutnya kan berarti Prince George yang saat ini beliau juga masih sangat muda sekali.
Sebelumnya Duke of Cambridge di tahun 2011.
Ini sebenarnya bisa dilihat ketika kalau kita mau booking hotel di Windsor ini, sekarang ini bisa dibilang udah full book loh.
Dan full booknya dari bulan Desember.
Seandainya ada pun harganya bisa 3 kali lipat lebih mahal.
Jadi bisa dibilang antusiasmenya sangat tinggi masyarakat dan teman-teman student yang ada di UK.
Dan fortunately tanggalnya itu adalah 19 Mei.
Dan artinya itu bertepatan dengan setelah.
Exam period baik mahasiswa S1 dan mahasiswa S2.
Jadi pas banget.
Habis exam, ah, mau liburan jalan-jalan ke Windsor Castle.
Nggak ada event aja Windsor Castle udah cantik banget.
Apalagi pas banget lagi ada event gitu.
Wah, jadi memang udah melepas penat abis dari ujian bisa menyaksikan Royal Wedding.
Nah, kalau untuk PPI-nya sendiri, Bayu, apakah ada persiapan untuk nonton atau menyaksikan Royal Wedding?
Karena tahun 2011 itu KBRI London dengan PPI.
UK itu katanya bikin tenda untuk bisa menyaksikan pernikahan antara Pangeran William dan Kate Middleton.
Nah, kalau tahun ini ada juga nggak yang seperti itu?
Kalau dari PPI UK sendiri, untuk yang nonton langsung ke Windsornya.
Itu kayaknya kita tidak membuat acara seperti itu, tapi kita membuat semacam nonton bareng.
Karena ini kan acaranya disiarkan oleh TV UK Nasional ya.
Jadi kayak kita akan sewa semacam ruangan.
Dan kita akan semacam.
Nonton bareng seperti itu dan berkomunikasi juga dengan KBRI.
Nonton barengnya nanti rencananya di mana aja, Bay?
Sejauh ini yang baru kita koordinasikan di beberapa kampusnya, tempat yang pastinya belum ada ya.
Tapi kita udah beberapa koordinasi sama beberapa kampus di London dan dari pihak KBRI-nya sendiri, mungkin di ballroomnya KBRI.
Nah, nanti apakah PPI ini kan tidak hanya di London juga atau di Windsor, ada yang di Manchester dan di Edinburgh misalnya di Scotland.
Atau apakah nanti para pelajar yang ada di sana juga akan datang semua kah?
Atau mereka memilih untuk menyaksikan dari TV saja di sana kebanyakan?
Jadi teman-teman PPI, baik misalnya PPI Manchester atau PPI Edinburgh, PPI Leeds gitu memiliki program masing-masing.
Dan mereka mengkoordinir bahwa.
Untuk teman-teman yang tidak bisa langsung ke Windsor ataupun ke London, ke KBRI, bisa nanti langsung menyaksikan di kotanya masing-masing gitu Mbak.
Jadi kita nonton bareng-bareng di kotanya masing-masing yang dikoordinir oleh PPI cabang tersebut.
Nah, kalau untuk sejauh ini mahasiswa ataupun PPI ya, istilahnya PPI UK yang mendaftar untuk nonton langsung udah banyak atau belum, berapa kira-kira jumlahnya?
Yang mendaftar sekitar baru 100-an, Mbak, belum nyampe 200-an gitu, belum, baru 100-an.
Cuman kan biasa nih teman-teman ini daftarnya H-1 nih biasanya.
Dan sekarang teman-teman masih pada fokus ke, ada yang udah fokus ke disertasi, ada juga yang masih fokus ke exam.
Karena exam baru mulai di awal akhir bulan ini hingga pertengahan April.
Jadi kayaknya mau fokus ke situ dulu, baru habis itu baru daftar-daftar.
Nah, memang berarti ada yang masih fokus, tapi ada juga yang mau nonton ya.
Nah, kalau untuk di Leeds sendiri itu sudah berapa banyak yang daftar, Bay?
Aku mengkoordinir UK.
Kalau dari Leeds sendiri sekarang itu studentnya yang udah mendaftar sekitar 80, Mbak.
Nah, kalau untuk wisatawan atau mungkin orang-orang Indonesia yang datang ke sana untuk melihat pernikahan akbar ini, apakah
Sudah ada kontak atau berhubungan dengan PPI UK?
Untuk wisatawan maksudnya turis atau student yang lagi di sini gitu?
Student, pelajar yang datang mungkin dari Indonesia, mungkin teman-teman yang datang untuk melihat gitu.
Oh, kalau untuk apa namanya, gimana cara nontonnya, gimana cara berpartisipasinya itu sudah ada medianya ya, bisa dicek di ppuk.org.
Atau bisa langsung follow ke Instagram PPI UK. Di situ kita selalu mengupdate berita-berita dan event-event yang akan diselenggarakan oleh baik PPI UK dan juga PPI kota setempat seperti PPI Manchester, PPI Liverpool, Edinburgh, Aberdeen, dan lainnya.
Oke, ya mana tahu abis ini saya mau datang gitu atau mungkin teman-teman yang lain yang menyaksikan ini di rumah juga mau datang gitu bisa kontak ya.
Nah, kalau untuk persiapan dari pemerintah atau mungkin dari
Kastil Windsor sendiri, apakah kan untuk tamunya nih tahun ini kan berbeda nih dengan royal wedding yang sebelumnya.
Di mana banyak sekali masyarakat yang datang dan pemimpin-pemimpin atau public figure ataupun katakanlah pemimpin politik itu banyak yang tidak diundang di sini.
Nah, tanggapan dari Bayu seperti apa untuk melihat list tamu yang berbeda untuk tahun ini?
Kalau aku ngelihatnya itu adalah karena ini pernikahan royal wedding.
Sendiri ini cukup menarik ya, yang tahun ini, which is Prince Harry dan Miss Meghan Markle.
Kenapa? Karena ini dari perbedaan culture, artinya dari negara.
Kita lihat tahu kan Miss Meghan Markle ini selebriti dan artis di Suits dan beliau juga American, bukan British.
Lalu banyak juga nih yang penasaran sama pernikahan Inggris seperti apa.
Jadi nggak semua negara punya dan cukup sakral prosesinya.
Artinya selain itu juga Miss Meghan Markle ini kan she doesn't have a royal blood.
Mungkin undangannya juga agak sedikit picky baik dari kerajaan untuk undang para tamunya.
Baik, dan tapi tentunya semuanya akan disaksikan nanti pada 19 Mei ya.
Terima kasih Bayu Laksono Pamungkas.
Terima kasih, Bayu.
Terima kasih, Fani.
Nah, bagi orang Inggris tidak afdol rasanya bila merayakan sesuatu tanpa kehadiran bir.
Nah, khusus untuk Royal Wedding ada bir istimewa yang mereka keluarkan saat ini.
Kami berikan informasinya sesaat lagi, tetaplah bersama kami.